Biar diterusin sama teman saya karena saya ada urusan. Diterus Usus goreng. Pak. Kenapa, Putri? Maaf banget, Pak. Tapi saya harus ke kamar mandi dulu soalnya.
Panggilan alam, saya sakit banget.
Perutnya. Jadi kerjaan saya di
Daddy janji pangeran akan kembali lagi ke kamu.
Walaupun pangeran balik.
Pasti pangeran gak akan mau deket deket sama aku.
Lu belum tahu rasanya gimana, Mel.
Jadi orang yang seumur hidup rasanya terus-terus ditekan sama orang.
Lu peduli sama pangeran.
Harusnya lu gak ngelakuin itu, Mel.
Di sini kerja satu tim.
Boleh, bener Pak.
Kita harus berbaur sama pega.
Mereka semua ketakutan, Pak.
Takut di PHK.
Dan tidak dibayar upahnya, Pak.
Memang saya ada rencana untuk.
Memberhentikan beberapa karyawan.
Yang dananya akan saya pakai untuk.
Ternyata bener loh.
Pak Alex itu serius mau melakukan PHK terhadap karyawan-karyawan di sini.
Ini terus gimana dong, Bu Rumi?
Saya juga nggak tahu ya gimana.
Kita berdoa aja ya.
Semoga kita nggak termasuk dalam daftar nama karyawan yang akan di PHK Pak Alex.
Amin deh, Bu Rumi.
Itu tuh Bu, ketua yang tadi, Bu.
Ketua demonstran tadi.
Aduh, gawat deh kalau begini.
Maaf, ini ada apa?
Tadi tuh Linda info di grup WA.
Katanya Pak Alex itu mau melakukan PHK terhadap karyawan-karyawan di sini.
Isunya sih perusahaannya Pak Alex bangkrut, Bu Nawang.
Kok bisa Bu Rumi?
Bukannya, maksud saya kenapa tiba-tiba?
Bukannya kemarin perusahaan masih baik-baik aja.
Gosipnya sih, Pak Remon itu udah menarik semua investasinya di perusahaan ini.
Bu Nawang tahu kan, Pak Raymond itu pemegang saham terbesar di kantornya Pak Alex.
Kalau dia sampai
Narik semua sahamnya di sini.
Perusahaan kita bisa kacau balau, Bu Nawang.
Bu Nawang tuh kan deket dengan Pak Remon.
Masa Bu Nawang nggak tahu sih masalah ini dari Pak Remon?
Saya tuh setiap ketemu Pak Remon.
Ya saya nggak tahu.
Kita semua di sini takut kena PHK, Bu Nawang.
Pak Remon bisa dengerin.
Dan Pak Remon mau balikin investasi ke sini lagi, Bu Nawang.
Masa aku harus tanya-tanya sama Pak Raymond soal ini?
Itu aja ya, Mas, pesanannya. Makasih.
Gitu dong, usus goreng.
Nggak sia-sia kan?
Mas, silahkan ini menunya.
Lebih ramah, usus goreng.
Adalah raja.
Pesen apa, Mas?
Gitu dong, ada kemajuan.
Bisa banget nih batu bata.
Sengaja lagi mepet mulu sama gue biar kelihatan lagi ngajarin gue.
Padahal kan dia kayak gini karena takut disuruh-suruh sama Pak Billy.
Secara kan emang dia gak bisa apa-apa.
Lihat aja, gue kerjain nih orang biar tahu rasa.
Catat dong usus goreng, kasihan tuh udah kelaparan kan mas?
Maaf Mas, ini biar diterusin sama teman saya.
Karena saya ada urusan.
Maaf banget, Pak, tapi saya harus ke kamar mandi dulu soalnya panggilan alam.
Saya sakit banget perutnya.
Jadi kerjaan saya digantiin sama pangeran dulu ya, Pak.
Sebentar aja kok.
Oh yaudah, gak apa-apa.
Mas, catat sendiri ya.
Tolong Pak, ini udah. Oh, saya sampai pusing. Enggak, Pak.
Kamu ngelayanin tamu dulu ya.
Kalau kamu mau ke belakang, nunggu Putri kelar.
Tuh. Cepet.
Pesanan saya kok ada yang belum keluar?
Kentang goreng juga belum.
Chicken wing sama kentang goreng belum?
Ya udahlah mas, sabar. Palingan juga lagi dimasak.
Ntar juga dateng kok.
Tapi Mas, ini udah lama banget loh.
Duduk aja, Mas, sabar dong.
Nggak usah berdiri-berdiri.
Yang pesen di restoran ini kan banyak.
Bukan masnya doang.
Ntar juga datang sendiri kok.
Sekarang udah ya.
Duduk yang manis, makan aja tuh.
Pesen chicken wing sama kentang goreng aja belagu.
Rasain lo batu bata.
Lagian gue bingung banget sama dia.
Ikutin gue mulu.
Gue yakin pasti dia bingung banget karena gak ada gue.
Lagian ini harus jadi pelajaran buat lo, batu bata.
Karena lo kerjanya gak jujur.
Lagian gue bingung deh.
Masa gak punya pengalaman apa-apa tapi ngakunya punya?
Tapi gue bingung deh.
Kok bisa ya?
Gue sama dia kerja di satu restoran yang sama.
Ini adalah sebuah bencana.
Kalau sampai papanya Mel tahu, pasti papanya Mel ngira yang macem-macem.
Terus nanti ibu lagi yang kena imbasnya.
Mas, aku pesan strawberry cheesecake. Hmm.
Pokoknya saya udah ada semua, oke.
Iya, mau pesen apa, Mas?
Spaghetti aja. Oke, tunggu ya.
Mas emang pesen makanan?
Yakin gak pesen minuman doang?
Yakin saya mesen capcay?
Ya udah, tunggu aja ya. Ntar lagi juga datang kok.
Usus goreng lama banget sih.
Dia ngapain coba di toilet?
Ini pesanan Mas kan?
Eh, maaf, saya nggak pesen ini.
Loh, tadi bukannya Mbak pesen salad?
Mas pesen apa tadi?
Saya pesan salad loh.
Oh, Mas yang pesan salad? Iya, ambilin pesan.
Oh yaudah, tuh ambil aja, ada di situ kok.
Ambil, Mas. Saya udah lama lo nunggu di sini.
Sudah 30 menit. Ambillah.
Mas gak lihat tuh banyak tamu-tamu lain.
Tuh ambil sendiri.
Ya udah, kalau Mas nggak mau ngambil nggak apa-apa.
Mbak, mbak baju biru.
Boleh tolong nggak, Mbak? Tadi saya salah nganterin makanan.
Anterin sini dong.